Selanjutnya kita beralih ke Jawa Timur. Pameran otomotif GIIAS digelar di Surabaya, Jawa Timur.
Bagaimana antusiasme warga di sana? Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Gita Gowinda.
Selamat pagi Gita. Gita, tipe mobil seperti apa saja sih yang menjadi tren tahun ini di pameran GIIAS Surabaya?
Ya, selamat pagi Lady dan
Mel, untuk pagi hari ini memang diselenggarakan yaitu pembukaan dari Gaikindo Indonesia International Youth Show.
Di mana ini bertempat di Grand City Mall Surabaya.
Dan pada pagi hari ini memang antusiasme dari warga Jawa Timur untuk melihat pameran otomotif yang ada di Surabaya ini cukup baik.
Dan seperti halnya di sini, mobil-mobil yang memang diminati oleh warga Jawa Timur adalah mobil-mobil passenger car.
Yang merupakan mobil-mobil keluarga.
Dan seperti saya banyak juga.
Ada 12 brand atau merek dari mobil passenger car yang ada.
Yang ditampilkan dalam Gaikindo Indonesia International Auto Show tahun ini yang ada di Surabaya.
Dan memang untuk mobil-mobil yang ada dipamerkan di sini seperti halnya Toyota, Isuzu, dan juga Hyundai dan sebagainya.
Ini memang diminati oleh pangsa keluarga seperti itu.
Dan memang untuk mobil seperti mobil ramah lingkungan untuk di Surabaya sendiri.
Memang masih belum ada dipamerkan untuk tahun ini.
Dan nantinya dari Gaikindo sendiri juga sempat saya berbicara dengan salah satu panitia dari GIIAS untuk tahun ini.
Memang untuk pangsa dari mobil ramah lingkungan mungkin untuk tahun-tahun ke depannya akan ditampilkan di Surabaya, Jawa Timur.
Dan memang untuk pada tahun ini GIIAS dibuka di Jawa Timur, di Surabaya.
Dan saat ini dari Menteri Perindustrian Republik Indonesia sedang membuka jalannya.

jadi ini adalah hal yang sangat penting untuk kita
dan saya berharap pada tahun ini
Yang bertempat di lantai 3 Grand City Mall.
Dan nantinya juga akan terus melihat di booth-booth yang ada di pameran ini.
Dan nantinya juga akan ada berbagai macam acara yang ada di GIIAS.
Seperti halnya adanya influencer otomotif yang juga akan share untuk pengetahuan dan juga terkait otomotif ini.
Dan juga akan ada berbagai macam-macam seperti halnya vlog competition dan sebagainya.
Dan diharapkan untuk tahun ini dengan adanya pameran otomotif ini akan meningkatkan pertumbuhan industri otomotif yang ada di Jawa Timur.
Karena memang ketika melihat pertumbuhan ekonomi Indonesia dan juga development dari infrastruktur.
Seperti halnya jalan, seperti Trans Jawa misalnya.
Ini tentunya juga akan meningkatkan pertumbuhan industri otomotif yang ada di Indonesia.
Karena kita melihat bahwa pada data di tahun 2018 saja dari Januari hingga November.
Ini memang untuk penjualan.
Dan diharapkan pada tahun 2019 ini untuk penjualan dari otomotif Indonesia diperkirakan 1,1 juta unit.
Dengan total produksi 1,3 unit.
Dan ini akan bisa tentunya akan mendorong potensi pertumbuhan ekonomi yang juga yang ada di Indonesia.
Lady dan Amel.
Sampai kapan gelaran ini akan diadakan, pameran otomotif GIIAS?
Dan jika dibandingkan dengan tahun sebelumnya,
Apakah pabrikan otomotif ini
apakah pabrikan otomotif gias akan diadakan

apakah pabrikan otomotif gias akan diadakan
apakah pabrikan otomotif gias akan diadakan
apakah pabrikan otomotif gias akan diadakan
apakah pabrikan otomotif gias akan diadakan
apakah pabrikan otomotif gias akan diadakan
apakah pabrikan otomotif gias akan diadakan
Amel, saya tidak bisa mendengar cukup jelas dari pertanyaan yang Anda sampaikan.
Namun dapat saya jelaskan bahwa memang untuk minat dari pangsa pasar yang ada di Jawa Timur.
Khususnya ini memang untuk minatnya adalah minat dari mobil-mobil passenger car.
Dan di sini tidak hanya mobil keluarga atau
Mobil passenger car yang ditampilkan, namun juga dari commercial vehicle dan juga ada juga sepeda motor yang ditampilkan pada GIIAS kali ini.
Dan memang untuk dari Gaikindo sendiri ini memang memfokuskan untuk dari mobil-mobil seperti halnya mobil keluarga.
Mobil city car seperti itu yang memang banyak sekali untuk ditunjukkan di pameran ini untuk pada tahun hari ini.
Baik, Gita, apakah pengunjung ini di sana dikenakan biaya dan biayanya berapa?
Dan acara pameran otomotif GIIAS 2019 ini akan digelar sampai kapan, Gita?
Ya Gita, apakah memang pengunjung di sana dikenakan biaya begitu untuk menikmati pameran otomotif yang ada di Surabaya?
Dan sampai kapan digelar? Apakah bisa mendengar suara kami dari studio?
Baik, tampaknya tidak mendengar ya.
Terima kasih Gita Goinda melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur.
Itu tadi ya sekilas bagaimana acara pembukaan GIIAS 2019 yang sudah dibuka di Surabaya, Jawa Timur pastinya.